Biasanya sih akhir tahun kita suka kumpul-kumpul sama keluarga dan juga teman-teman sambil makan sajian akhir tahun.
Biasanya sih barbecue ya, tapi kali ini saya mau mencoba sajian bebek, tapi bukan bebek potong-potong biasa.
Melainkan bebek utuh. Seperti apa? Ayo ikuti saya.
Kulitnya coklat mengkilat, dagingnya empuk dan gurih, sangat menggiurkan.
Apalagi dicocol saus hoisin. Waduh waduh, teksturnya garing di luar dan sangat juicy di dalam.
Bebek packing ini dibanderol Rp199.000 per porsi dan bisa dinikmati hingga 4 orang.
Yuk kita intip pembuatannya di usaha rumahan bebek packing di Jakarta Barat.
Bumbunya macam-macam, ada bawang merah, bawang putih, bawang bombay, bunga lawang, daun salam, jahe, hingga kecap asin.
Setelah dibersihkan, bumbu-bumbu dimasukkan dalam bebek.
Balur dengan garam dan diamkan selama 30 menit.
Setelah itu, siram dengan air mendidih agar kulitnya kencang sehingga tidak mudah terpisah dari daging.
Ini dia yang paling penting, marinasi menggunakan air berisi cuka, gula maltosa, dan pewarna makanan.
Setelah bebek dipanggang selama 50 menit, baru deh siap disajikan.
Rasanya juicy, teksturnya luarnya garing kulitnya, dalamnya empuk banget, gurih dan gak ada rasa amisnya sama sekali.
Bosan dengan bebek panggang?
Ya udah, gimana kalau bebek rebus aja?
Bebeknya empuk dengan siraman kuah kental, dikenal dengan sebutan braised duck.
nah disalah satu
Usaha rumahan di Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara menjual kuliner khas Tiongkok ini sejak 2016.
Saya jadi penasaran nih.
Hari ini saya mau bikin braised duck.
Cocok nih buat jajan akhir tahun. Iya.
Apa aja nih bahan-bahannya?
Yang tentunya pasti kita persiapkan satu bebek ya, bebek yang muda.
Ya, tipsnya gimana nih milih bebek muda yang bagus gitu dipakai?
Bag yang mudah ini kita bisa milih.
Dia dengan cara menekan perutnya, bagian perutnya.
Ini kalau yang muda ini lembek.
Bebek dimarinasi menggunakan aneka bumbu seperti bubuk bawang putih, gohyong, saus tiram, dan kecap manis.
Setelah disiram di kulkas, goreng sebentar agar aroma dan warnanya lebih keluar.
Masukkan jamur kancing dan jamur shiitake ke dalam bebek, lalu rempah-rempah.
Presto sekitar 40 menit bersama kuah yang berisi campuran air.
Bawang putih cincang, saus tiram, dan kecap manis.
Saat braised duck matang, kita bisa keluarkan isian jamurnya dan siap disajikan.
Rasanya itu unik ya.
Dia bercampur dengan banyak rempah seperti kayu manis, kapulaga, dan ada beberapa rempah-rempah lainnya.
Dan itu cita rasanya memang wangi sekali bebek.
Kalau makan bebek utuh, cara potongnya seperti ini ya.
Dimulai dari membelah dua bagian punggung, kemudian potong bagian sayap, setelah itu bagian paha.
Proses presto membuat daging bebek mudah lepas dari tulang.
Sajian seharga Rp250.000 ini cocok dimakan dengan nasi hangat untuk 3 hingga 4 orang.
Wah, menarik ya.
Berbagai sajian bebek, mulai dari bebek packing hingga braised duck, bisa menjadi salah satu pilihan Anda.
Untuk sajian spesial akhir tahun bersama keluarga atau teman-teman.